Terkait pembakaran Sekretariat Gerakan Masyarakat Bawah Indonesia GMBI di Bogor, Jawa Barat.
Polisi menyatakan akan memproses secara hukum.
Pembakaran terjadi menyusul bentrokan saat pemeriksaan Imam Besar FPI Rizik Syihab di Mapolda Jabar Kamis pekan lalu.
Sebelumnya, terjadi keributan antar organisasi masyarakat Front Pembela Islam atau FPI.
dengan GMBI di sejumlah daerah di Jawa Barat.
Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Anton Charliyan juga siap mundur dari jabatannya jika ditemukan kesalahan prosedural.
Anton sendiri menjabat Dewan Pembina GMBI.
Sementara itu, Komisi 3 DPR akan segera memanggil Kapolri serta Kapolda Jawa Barat.
untuk dimintai penjelasan soal peristiwa bentrokan antara FPI dengan Ormas GMBI Kamis pekan lalu.
Wakil Ketua Komisi Hukum Benny Harman menyesalkan Kapolda Jawa Barat bersedia menjadi pembina ormas.
Bagaimana sih polisi yang telah diberi kekuasaan ya, kewenangan yang penuh.
Atas nama negara melakukan pengamanan, melakukan ketertiban masyarakat, kan begitu.
Kok seperti pimpinan LSM membentuk ormas, ya kan?
Dan di tengah keriuhan aksi yang dilakukan oleh Ormas FPI di Mabes Polri,
Lini masa Twitter tanah air ramai menanggapi pemblokiran akun FPI.
Tiga akun resmi FPI antara lain @DPPFPI, @SihabRizik, dan @HumasFPI yang merupakan kanal informasi di media sosial dari FPI sejak Senin pagi.
Sejumlah netizen ada yang mempertanyakan pemblokiran ini.
Tak sedikit netizen yang bersimpati dengan mengganti avatar atau foto profil mereka dengan lambang FPI.
Namun banyak pula netizen yang mendukung pemblokiran akun-akun FPI.
Dengan menggunakan tagar-tagar penolakan terhadap FPI.
Zulfikar Junurain, CNN Indonesia.